Antrean panjang terjadi di salah satu sentra penjualan bumbu dan santan kelapa di Jalan Kuantan Tanjung Pinang, Rabu pagi.
Warga yang rata-rata ibu rumah tangga ini mengantre berjam-jam demi bisa membeli aneka bumbu masakan rendang.
Serta santan kelapa untuk memasak ketupat jelang Lebaran.
Sejumlah warga duduk di depan toko karena mengaku kelelahan, namun sayangnya seperti yang Anda saksikan,
Ini banyak warga yang juga mengabaikan protokol kesehatan seperti tidak menjaga jarak dan tidak menggunakan masker.